Volume kendaraan pemudik terus meningkat di jalur Trans Sulawesi.
Tepatnya di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Kepadatan volume kendaraan terus terjadi hingga Jumat malam di jalur Trans Sulawesi.
Tepatnya di Jalan Poros Maros, Makassar.
Hal ini dipengaruhi akibat banyaknya warga yang mulai meninggalkan kampung halamannya.
Mereka memilih berangkat lebih awal untuk menghindari kepadatan pada puncak arus balik.
Tingginya volume kendaraan dari berbagai daerah menuju Kota Makassar.
Membuat perlambatan arus kendaraan terjadi di sejumlah titik hingga mencapai 7 km.
Guna mengantisipasi kemacetan yang lebih panjang, ratusan personil gabungan pun dikerahkan.
Balik mulai dari tadi siang sudah mulai meningkat, terutama yang dari daerah-daerah. Kemacetan yang terjadi di sebenarnya.
Cuma agak memperlambat karena volume kendaraan yang begitu padat.
Begitu banyak dan jalanan yang sempit.
Jadi laju kendaraan tidak bisa cepat.